Good morning, Wilujeng Sumping di Bandung, kota kelahiran saya.
Nah, hari ini saya akan ajak Anda untuk jalan-jalan seharian di Taman Hutan Raya Juanda.
Tapi kayaknya daripada kita nanti kelaparan di tengah jalan ya.
Mendingan kita makan dulu ya, sarapan yang sehat, yaitu ada nasi uduk lengkap dan juga kopi panas.
Perjalanan pagi ini saya buka dengan nikmatnya nasi uduk dan kopi panas.
Yang dapat Anda nikmati dalam perjalanan menuju Taman Hutan Raya Juanda.
Di kafe bergaya warung tradisional ini, Anda dapat menikmati makanan dan kudapan khas Indonesia.
Setelah kenyang menikmati sarapan di kawasan Dago, saya melanjutkan perjalanan.
Terletak 7 km saja dari pusat kota, kawasan konservasi alam yang juga kerap disebut Tahura ini.
Menawarkan pengalaman berbeda untuk para wisatawan.
Ya, di sini panorama alam bertemu dengan kisah sejarah.
Di antaranya rimbunnya hutan yang memiliki luas lebih dari 526 hektare.
Anda akan menjumpai Gua Jepang yang terletak 500 meter dari gerbang masuk.

1942 hingga.

Fungsikan sebagai barak militer dan perlindungan.
Bentuknya masih sama seperti aslinya loh.
Butuh 15 menit untuk menjelajah gua yang tidak ditembus sinar matahari ini.
Sebelum saya kembali menyusuri jalan setapak.
Eh, tunggu dulu.
Tempat apa ya ini?
Wah, ternyata tempat nongkrong baru di Tahura, Holland Spot.
Selain menyajikan kuliner khas negeri kincir angin.
Di sini wisata.
Wisatawan bisa menyewa kostum untuk berfoto. Nah, pemirsa, dari Gua Jepang tadi saya menuju ke Gua
Belanda dan menemukan Holland Spot ini. Ternyata menyewakan baju tradisional Belanda. Langsung aja.
Nih saya coba biar nuansa kembali ke tempo dulunya lebih terasa. Yuk langsung ikut saya ke Gua Belanda.
Berbeda dengan Gua Jepang, Gua Belanda yang didirikan tahun 1912 hingga 1918 ini sudah
Pernah menjalani renovasi. Meskipun begitu, saya masih dapat menemukan berbagai peninggalan masa.
Kolonial seperti rel, jalur radio, hingga gerbang.
Besi. Gua Belanda beralih fungsi dari PLTA pertama di Indonesia menjadi stasiun radio.
Telekomunikasi dan kegiatan militer Hindia Belanda pada awal Perang Dunia Kedua.
Wah, keren. Saya sudah mengunjungi dua goa yang kini jadi objek wisata populer kota.
Kembang. Merinding banget. Tapi tenang, bukan merinding karena yang horor-horor, tapi karena
Nilai sejarahnya yang begitu berharga. Nah, kita sebagai wisatawan harus menjaga.
Pelestariannya ya. Tapi sih, kalau ngomongin yang horor-horor, memang sebenarnya ada nih.
Urban legend di Bandung bahwa katanya di sini itu nggak boleh ngomong kata apa, Mas?
Nggak ada yang berani. Saya tulis di sini aja ya. Aduh, udah, yuk lanjut.
Selain gua, masih banyak spot lain yang bisa Anda kunjungi, mulai dari
Rusa. Wisatawan memang akan nyaman.
Yang terjaga. Meski begitu, jangan lupa untuk membuang.
Mungkin kalau untuk para wisatawan, paling utama itu sampah.
Jadi kalau kita bawa sampah itu selalu dibawa lagi sendiri.
Tidak boleh dibuang di mana aja.
Kalau monyetnya itu sekarang itu lagi dievaluasi, lagi di penjarangan.
Soalnya kan komunitas dari hutan itu kebanyakannya menyerangnya ke masyarakat.
Ya, utama ke sini.
Soalnya populasi makanannya itu kurang.
Jadi himbauan untuk masyarakatnya kalau ketemu monyet?
Diusahakan jangan ngasih makan aja.
Dikasih pakan aja jangan.
Tak terasa hari sudah semakin sore.
Kini saatnya wisata kuliner.
Sudah seharian di sini kayaknya kurang lengkap ya.
Kalau saya nggak menikmati kulinernya.
Ayam bakar tahura.
Ditambah dengan ini nih.
Ini yang unik karena memang cuma bisa ditemuin di sini.
Ini adalah lemon bean coffee.
Jadi ada percampuran lemon dan juga kopi.
Disajikannya juga dingin.
Seger banget rasanya itu.
Ada asemnya, tapi juga masih kerasa aroma kopinya.
Jadi ini pas banget untuk menikmati kopi di pemandangan yang alam seperti ini.
Siapa sangka berdampingan dengan spot wisata bersejarah,
Saya menemukan kafe modern yang menyajikan santapan lezat dan kopi kekinian dengan harga yang bersahabat.
Betul, yang satu itu lebih ke saya lebih pengelola untuk kopi di kedai ini memang milenial ya.
Memang Nusantara ini lebih ke kopi dan berasumsi wah ini kayaknya buka kedai kopi nih.
Kebetulan kita kawasannya di Tahura.
Tahura itu lebih ke taman hutan raya yang benar-benar hutan konservasi yang kita harus diperkenalkan ke masyarakat luas.
Terutama di milenialnya itu.
Bagaimana? Anda tertarik untuk menjelajah hutan di masa liburan kali ini?
Biaya yang perlu disiapkan pun cukup terjangkau.
Total pengeluaran saya di lokasi wisata hari ini sekitar Rp175.000.
Wah, badan sehat, perut kenyang, hati senang.
Anissa Pagi, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.